Video penjarahan toko pakaian di Depok, Jawa Barat jadi viral di akhir pekan kemarin.
Penjarahan yang bertepatan dengan operasi lilin menyambut Natal dan Tahun Baru ini.
Langsung ditindak tegas polisi.
Senin dini hari, polisi menggerebek markas tempat berkumpulnya geng motor yang diduga menjarah.
Sebanyak 26 terduga penjara dan juga barang bukti diamankan.
Dua di antaranya adalah wanita.
Sekelompok anggota geng motor berpesta menjarah sebuah toko pakaian.
Di Jalan Sentosa Raya, Depok, Jawa Barat, Sabtu dini hari.
Dalam rekaman kamera pemantau, mereka dengan leluasa mengambil barang dagangan.
Sementara penjaga toko yang tengah bersiap-siap menutup toko.
Tak mampu berbuat apa-apa.
Dalam hitungan menit, barang dagangan senilai 14 juta rupiah.
Ludes digondol penjarah yang beraksi sambil mengancam menggunakan senjata tajam.
Lagi beresin patung ini. Terus?
Pas saya nengok, weh orang banyak.
Ya udah saya lari.
Teman saya mau bangun teman.
Terus mereka ngambil yang di mana aja? Yang sini aja.
Sebelah sini, sebelah sana.
Sebelah sini diambil semua.
Kalau lembar tabung gas ke sana.
Nah, kalau minuman ini baru ke sini.
Ke sini dilemparin ke sini.
Bawa apa aja sih mereka?
Ya bawa barang-barang yang tajam.
Ada ceweknya nggak?
Ya itu celurit kayak samurai.
Berbekal keterangan saksi dan rekaman CCTV,
Polisi dari gabungan Satuan Reskrim dan Jatanras Polresta Depok langsung bergerak.
Tak kurang dari tiga lokasi digerebek polisi.
Termasuk markas geng motor di kawasan Pancoran Mas Pitarajaya.
Dari lokasi, polisi mengamankan 17 anggota geng motor.
Yang kerap berpesta minuman keras hingga meresahkan warga sekitar.
Dengan demikian, hingga Senin dini hari,
Polisi sudah mengamankan 26 terduga pelaku, termasuk dua wanita.
Apakah nanti 26 orang itu berapa orang yang akan
Bisa kita tetapkan tersangka, tim saat ini masih bekerja.
Selain itu tim juga kita sebar ke beberapa tempat.
Untuk mengembangkan beberapa orang yang kita curigai.
Terlibat di dalam peristiwa pencurian dan pemerasan tadi malam.
Penggerebekan Senin dini hari merupakan pengembangan penangkapan.
Tujuh terduga penjarah dari kawasan Mampang, Depok.
Polisi masih terus mendalami motif anggota geng motor.
Yang meningkatkan level kejahatannya dengan beraksi menjarah toko pakaian ini.
Fahmi Febrian, Depok.